Rans bersama Prestige. Di sini kita bergabung mengakuisisi Cilegon FC menjadi Rans Cilegon FC.
Kita mulai terlebih dahulu dari kedua chairman yang akan menandatangani.
Pada akhir Maret lalu, selebriti tanah air Raffi Ahmad mengejutkan publik dengan mengakuisisi sebuah klub bola Liga.
Melalui kanal YouTube pribadinya, Raffi Ahmad menjadi pemegang saham terbesar Cilegon United.
Dan mengubah nama menjadi Rans Cilegon Football Club atau dikenal dengan Rans Cilegon FC.
Jadi niat kami, Rans ingin mencari bibit-bibit baru, ingin membuat satu akademi, satu sekolah sepak bola.
Yang mana kita bisa mempersatukan anak-anak muda, atlet-atlet baru, jiwa-jiwa muda untuk bisa mengangkat sepak bola.
Bisa lebih baik lagi, bisa lebih tinggi lagi.
Bukan hanya di nasional saja tetapi juga di internasional saja.
Menyusul Raffi, ada Gading Marten yang berhasil mengakuisisi klub Liga 3 Persikota Tangerang pada awal Juni lalu.
Kabar itu dikonfirmasi lewat akun Instagram @persikotafc.
Dan juga Baim Wong yang dikabarkan bergabung di Sriwijaya FC.
Terbaru YouTuber Atta Halilintar.
Resmi mengakuisisi klub sepak bola PSG Pati yang disiarkan langsung melalui kanal YouTube pribadinya.
Atta juga resmi mengubah nama klub menjadi AHPS Pati FC.
Dalam acara tersebut juga turut hadir Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno. Respati. Wah, Atta Halilintar. Kata kaki di bawah ada
Serta Ketua MPR Bambang Susatyo.
Fenomena selebriti rame-rame melebarkan bisnis di dunia sepak bola disambut baik.
Vice Editor in Chief Bola.com Erwin Fitriansyah menganggap Sisi hiburan saja. Nah,
Fenomena tersebut sebagai hal yang menarik.
Menurutnya ada dua sisi baru, yaitu menggabungkan sisi olahraga dengan entertainment.
Hal terpenting yang perlu diperhatikan adalah bagaimana mengembangkan iklim sepak bola yang baik.
Mulai dari pembinaan pemain hingga keberlangsungan klub secara jangka panjang.
Bukan hanya mementingkan segi bisnis.
Harusnya juga memikirkan soal pembinaan gitu, bukan cuman.
Bukan cuman kepentingan bisnisnya aja gitu.
Karena kalau sudah ngomongin pembinaan, ngomongin klub sepak bola yang ideal, kan muaranya akhirnya ke kepentingan nasional.
Kepentingan nasional itu apa? Kompetisi yang bagus, lalu tim nasional yang bagus.
Selain manajemen pemain, pemilik klub dinilai harus memikirkan dan mengelola supporter atau pendukung agar tetap loyal terhadap klub ke arah positif.
Faktor bagaimana mengelola penonton, supporter, itu kan juga salah satu faktor yang harus dipikirkan juga gitu.
Nggak bisa hanya mengakuisisi klub terus berharap supporternya yang banyak terus bisa jadi lahan bisnisnya dari investor itu.
Selain nama artis, anak Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep pun melakukan hal yang sama.
Yakni mengakuisisi Persis Solo bersama Menteri BUMN Erick Thohir pada awal April lalu.
Klub para pesohor tanah air itu dikabarkan akan siap bertarung di Liga Indonesia yang telah mendapat lampu hijau pemerintah.
Liga Nasional dikabarkan digelar pada 10 Juli 2021 mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.